Domestik dan internasional di bidang ekonomi, sosial, politik, maupun teknologi yang semakin menantang, menuntut Bank Indonesia harus berbenah diri melalui infrastruktur yang lebih kuat.
Proses bisnis yang lebih govern.
Dan SDM yang lebih profesional.
Dapat memberikan peluang Bank Indonesia.
Sebagai role model menjadi bank sentral.
Yang kredibel dan terbaik di tingkat regional.
Program Transformasi Bank Indonesia.
Diawali dengan menyusun arsitektur.
Fungsi strategis Bank Indonesia.
Yang lebih dikenal dengan AFSBI.
Ada tiga tahap yang dilakukan di dalam AFSBI.
Tahap diagnosis pada bulan Mei 2000.
Tahap desain pada bulan Agustus 2000.
Dan tahap rekomendasi pada bulan September 2000.
Secara resmi, implementasi transformasi Bank Indonesia.
Dicanangkan pada bulan Oktober 2000.
Melalui 5 tema transformasi.
Yang di dalamnya terdapat 25 program strategis.
Tema transformasi BI yang pertama adalah
Bertujuan untuk meningkatkan kualitas dan efektivitas.
Melalui penerapan kebijakan moneter yang konsisten.
Serta komunikasi yang aktif dan transparan.
Bank Indonesia akan menjadi
Bank Indonesia akan memperkuat kerangka kebijakan moneter.
makroprudensial, dan sistem pembayaran.
Akan dikembangkan pendekatan dan strategi operasional.
Untuk kerangka kebijakan moneter dan makroprudensial.
Untuk menghasilkan kebijakan yang excellent.
Bank Indonesia juga memperkuat proses pengambilan keputusan.
Melalui input data yang lebih baik.
Termasuk dengan pemangku kepentingan eksternal.
Dan meningkatkan transparansi komunikasi.
Untuk membangun polisi yang excellent adalah
Untuk melengkapi National Balance Sheet.
Tema transformasi yang kedua adalah
Bertujuan untuk meningkatkan efisiensi.
Dan kualitas proses kerja di seluruh satuan kerja.
Untuk mendorong terwujudkannya tema ini adalah.
Pengawasan terhadap implementasi kebijakan moneter.
Terhadap lembaga keuangan dan korporasi.
Serta penyelenggaraan jasa sistem pembayaran.
Perbaikan bisnis continuity planning dan disaster recovery.
Semua proses bisnis dapat terus berjalan.
Meskipun dalam kondisi darurat.
Sentralisasi jaringan distribusi uang.
Dan kualitas pengiriman uang.
Bank Indonesia juga akan memperkuat.
Untuk mendorong pengambilan keputusan yang outstanding.
Penguatan kantor perwakilan dalam negeri.
Juga dilakukan agar dapat berperan maksimal.
Dalam memahami ekonomi daerah.
Dan memberikan advice terkait isu ekonomi.
Tema transformasi yang ketiga adalah institusi.